Kita beralih ke kabar persiapan mudik.
Hari menjelang Lebaran, sejumlah persiapan terus dilakukan untuk kelancaran arus mudik.
Untuk jalur darat, perbaikan jalur mudik Poros Surabaya Madiun di titik Jombang yang penuh dengan lubang jalan terus dikebut.
Perbaikan juga dilakukan PT KAI dengan memperbaiki lokomotif yang rusak serta melakukan perbaikan rel.
Sementara di jalur laut, PT Pelindo 3 Surabaya memasang sejumlah CCTV tambahan untuk tingkatkan keamanan di pelabuhan selama arus mudik.
Di Jombang, salah satu perbaikan jalan yang dikebut adalah di jalur Jombang Kertosono.
Tepatnya di Jalan Raya Gatot Subroto hingga Ngrandu Perak, Jombang.
Lubang yang menganga di sepanjang jalan ini langsung diperbaiki dengan cara ditambal dan ditambah ketebalannya atau overlay.
Naik Jalan Gatot Subroto sampai Mengkreng. Terus yang Nembelan lubang-lubang dan bau jalan, Mas.
Ya, agar tidak ada kemacetan di hari Lebaran nanti.
Jalur Jombang Kertosono ini dikenal sebagai jalur rawan macet dan laka lantas.
Sejumlah antisipasi termasuk perbaikan sarana terus dikebut guna meminimalisir kemacetan maupun laka lantas selama arus mudik nanti.
Sementara di moda transportasi kereta api, PT KAI mulai melakukan persiapan, di antaranya dengan memperbaiki beberapa lokomotif yang rusak.
Seperti yang dilakukan di Balai Yasa Surabaya Gubeng, Jalan Kalasan, Surabaya.
Terlihat sejumlah kereta api yang hendak dipakai untuk angkutan Lebaran diperbaiki mulai dari panel listrik, kursi, AC, dan gerbong yang keropos ditambal.
Serta pintu masuk penumpang dan pintu untuk gerbong barang.
Hingga hari ini total 21 kereta api yang diperbaiki.
Jadi yang paling utama di Balai Rasa ini unsur keselamatan.
Terutama bagian rangka dasar, kami betul-betul melakukan pemeriksaan sesuai dengan SOP yang berlaku.
Selain di Balai Yasa Surabaya, perbaikan juga dilakukan di depo lokomotif PT KAI Daop 9 Jember.
Sejumlah lokomotif kereta api menjalani perawatan.
Nampak petugas sedang memeriksa satu persatu bagian lokomotif, seperti menyetel ulang klep pada mesin, pemanas mesin solar atau biasa disebut nosel.
Pemeriksaan bagian roda dan sistem kelistrikan agar lokomotif tetap kuat menarik rangkaian gerbong.
Bahkan alat pengirim sinyal yang ada di ruang masinis pun tak luput menjalani pemeriksaan.
Seperti yang dilakukan Daop 9 Jember yang melakukan perbaikan rel rawan anjlok dengan fokus pada titik whistle dan sambungan rel kereta.
Dimulai dari perlintasan rel ujung timur Pulau Jawa, Banyuwangi, Jawa Timur.
Sejumlah titik rawan seperti pada lintasan Argopuro, Karangasem Rogojampi, Singojuruh, dan di perbatasan Jember Banyuwangi.
Stasiun Kalibaru menjadi sorotan utama perbaikan kali ini.
Bantalan rel yang sudah lapuk dan labil diganti dengan wisel yang baru.
Untuk meminimalisir terjadinya lendutan dan pergeseran rel saat dilewati kereta.
Guna mengantisipasi anjloknya kereta saat melintas dan kecelakaan kereta yang tak diinginkan.
Sementara untuk transportasi laut, PT Pelindo 3 Cabang Tanjung Perak mengefektifkan 30 kamera pengintai CCTV.
Yang telah terpasang dan tersebar di seluruh area terminal penumpang Gapura Surya Nusantara.
Di antaranya di area check-in penumpang, ruang tunggu penumpang hingga di area dermaga Jamrud Utara Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Jumlah total kamera pengintai CCTV yang akan memantau arus mudik Lebaran tahun 2016 di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya nanti sebanyak 34 kamera.
Pengefektifan puluhan kamera pengintai CCTV ini untuk mengawasi dan meminimalisir tindak kejahatan di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Salah satunya untuk memberikan pelayanan juga keamanan bagi para penumpang di Gapura Soekarno-Hatta, tapi juga

Arus mudik Lebaran tahun 2016 melalui Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya diprediksi akan berangsur meningkat dan memadati terminal penumpang pada 10 hari jelang Hari Raya Idul Fitri.